Data kendaraan bermotor yang STNK-nya tidak diperpanjang dan dibiarkan mati selama 2 tahun akan dihapus dari data registrasi kepolisian.
Dengan kata lain, tanpa data registrasi, kendaraan tersebut menjadi bodong dan tidak dapat didaftarkan kembali.
Masyarakat diimbau taat pajak.
Aja sih kalau memang aturannya begitu ya, taat, Mbak. Ya, itu tiap per tahun atau per 2 tahun atau gimana, Pak? Per tahun, Mbak. Ya lebih teratur aja lah. Tanggapannya? Ya setuju, supaya bayar pajak semua.
Taat dong, taat. Harusnya dipermudah. Harusnya bisa nggak yang 5 tahunan juga pakai portal.
Aturan yang kembali dipertegas pada akhir bulan Juli lalu membuat tak sedikit warga yang kemudian berbondong-bondong pergi dan mengantre ke layanan Samsat setempat.
Kebanyakan dari mereka baru ingat bahwa sudah terlewat dari tenggat atau terlambat.
Untuk membayar pajak perpanjangan STNK.
Namun sayang, layanan yang tak setiap hari dibuka membuat para pemilik kendaraan kecewa.
Mereka menyayangkan tidak ada pemberitahuan sebelumnya bahwa layanan tutup pada hari Sabtu.
Saya bayar di sana ditutup, di mana tuh? Di kecamatan.
Biasanya Sabtu buka, di sini tutup lagi. Saya udah muter ke mana-mana.
Kirain mau bayar.
Semua serba ditutup.
Orang tua kan orangnya pelupa.
Namanya manusia kan nggak luput dari lupa.
Yang lebih bijak lah layanannya.
Soalnya kan kita kan orang kerja.
Bukan tiap hari di rumah.
Saya mah namanya pajak saya nomor satu.
Yang penting pelayanannya dah.
Senin sampai Jumat saya seorang guru ya.
Kebetulan Sabtu saya libur.
Saya ingin ternyata tutup.
Direktur Registrasi dan Identifikasi Korps Lalu Lintas Polri menjelaskan.
Peraturan tersebut kembali mencuat demi mengingatkan masyarakat akan pentingnya membayar pajak.
Pihaknya mencatat hingga Juli 2022 terdapat perbedaan data.
Yakni 149 juta unit kendaraan terdaftar di kepolisian.
Sekitar 113 juta membayar pajak melalui Satuan Kerja Pengelola Keuangan Daerah.
Sementara terdapat sebanyak 103 juta membayar sumbangan wajib di PT Jasa Raharja.
Guna menyelaraskan dan mengakurasi data yang dimiliki.
Tiga instansi terkait, pihaknya kini tengah menyiapkan konsep single data.
Di sisi lain, kepolisian menegaskan agar masyarakat tidak salah paham.
Pemblokiran atau pemutihan data tidaklah langsung dilakukan pada pemilik kendaraan.
Yang tidak melakukan pembayaran pajak selama 2 tahun.
Persen hitungan kami.
Samsat bersama ini, Samsat itu kan sistem satu atap ya.
Sekretaris bersama ini antara Dispenda, ada Jasa Raharja, ada kepolisian.
Ini 58% lebih.
Ini nggak bayar pajak.
Peringatan pertama 3 bulan, peringatan kedua 1 bulan.
Menyurat nanti dari Dispenda nanti di masing-masing kabupaten kota akan menyurat.
Mengingatkan kepada masyarakat yang sudah mau mati 2 tahun nih.
Setelah 5 tahun mereka tidak mengesahkan.
Plus 2 tahun nanti akan ada.
Pertama 3 bulan, kedua 1 bulan, ketiga 1 bulan lagi.
Setelah itu barulah kita lakukan penghapusan. Nah, ini.
Penghapusan data kendaraan.
Bagi pemilik yang tak kunjung membayar biaya perpanjangan 5 tahunan STNK,
Dalam tempo menunggak 2 tahun.
Ini telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Yang mengatur tentang lalu lintas dan angkutan jalan pasal 7.
Dengan diberlakukannya dan ditegakkannya kembali peraturan ini,
Lantas apakah masyarakat bisa disiplin dan taat dalam membayar pajak?
Sosiolog dari Universitas Indonesia, Robi Muhammad menyebut.
Penegakan aturan secara tegas dapat membuat masyarakat patuh.
Dan meningkatkan angka taat pajak.
Kendati demikian, hal tersebut perlu dibarengi dengan peningkatan kualitas layanan.
Dari pemerintah dan atau kepolisian kepada publik.
Ora. Salah satu cara untuk merubah perilaku adalah memberikan insentif atau disinsentif.
Dalam hal ini pihak kepolisian menerapkan disinsentif.
Jadi jika tidak melakukan registrasi maka akan dicabut registrasi kendaraannya.
Sebuah cara yang lazim, memang biasanya itu bisa meningkatkan siapa pemilik kendaraan dalam hal ini.
Untuk melakukan registrasi ulang, membayar pajak secara rutin seperti yang.
Pasal 74 tersebut bukan untuk memberatkan ataupun baru diberlakukan.
Namun untuk mengingatkan bahwa seluruh pemilik kendaraan mempunyai hak kepemilikan.
Dan kewajiban membayar pajak pada negara.
Sementara berdasarkan data Korlantas Polri,
Negara kehilangan pendapatan sebesar 100 triliun.